Kita ke informasi terkait Haji 2018, angin kencang melanda Mina, Arab Saudi.
Badai gurun membawa pasir disertai gerimis di antara jamaah haji yang sedang bermalam di Mina.
Badai gurun ini terjadi saat jemaah haji sedang menjalani tarwiyah pada Minggu 19 Agustus waktu Arab Saudi.
Bahkan dinding salah satu maktab terlepas dari tiang saat badai gurun menyerbu Mina.
Angin kencang mulai terasa sejak pukul 7 malam dan semakin kencang setelah pukul 8 malam.
Serta mereda sekitar pukul 9 malam.
Selain membawa material pasir dari gurun di sekitar Arafah, Musdalifah, dan Mina,
Angin kencang bermuatan air serta menyebabkan gerimis.
Pengelola maktab meminta jemaah agar tetap berada di dalam maktab untuk menghindari bahaya.
Karena badai berpotensi menerbangkan material tenda.
Angin kencang disertai butiran air merupakan fenomena yang jarang terjadi di wilayah ini.
Terlebih hal itu berlangsung menjelang puncak haji ketika jutaan anggota jemaah haji.
Sedang mempersiapkan diri melaksanakan wukuf pada 20 Agustus.
Biasanya hal ini disebabkan oleh banyaknya kendaraan-kendaraan yang masuk ke wilayah Arafah. Namun kemacetan tidak banyak, tidak berarti karena hanya ada beberapa titik tersendat yang
Ibi, lalu terkait dengan kondisi jamaah haji dari Indonesia, khususnya pasca terjadinya badai gurun ini, bagaimana kondisi jamaah haji kita saat ini?
Kondisi jemaah haji Indonesia memang kami belum mendapatkan laporan, namun dari beberapa informasi yang kami dapat.
Bahwa memang tidak ada korban akibat badai gurun yang terjadi di wilayah Arafah dan Mina. Kami juga mendapatkan informasi bahwa di wilayah Arafah sempat terjadi hujan yang
Daripada gerimis yang kami alami di Mina. Fani.
Ya, baik. Terima kasih Redian Febriansyah melaporkan langsung dari Arab Saudi terkait dengan jelang pelaksanaan wukuf di Arafah.